Menjelang malam tahun baru 2019, pemerintah Provinsi DKI Jakarta akan menggelar Car Free Night.
Sejumlah acara seperti doa bersama, panggung hiburan, festival kuliner, bazar, dan nikah masal akan diadakan di Jalan Sudirman hingga Thamrin.
Rekayasa lalu lintas di kawasan itu pun akan dilakukan mulai pukul 5 sore hingga pukul 12 malam besok.
Acara yang akan digelar mulai nikah massal yang diikuti ratusan pasangan hingga Car Free Night, tempat warga bisa menikmati bazar UMKM, 5 panggung hiburan, dan doa bersama.
Pelaksana tugas Kepala Dinas Pariwisata mengatakan tahun ini tidak akan ada kembang api mengingat banyak gedung bertingkat.
Serta panggung di HI dan sekitarnya menjadi panggung besar dengan mengangkat tema Betawi yang menyajikan atraksi seperti lenong dan juga musik.
Ditlantas Polda Metro Jaya juga menerjunkan 620 petugas dan melakukan rekayasa lalu lintas di jalur Sudirman Tamrin.
Serta menyiapkan area parkir seperti di Irti, Lapangan Banteng, Istiqlal, dan GBK.
Kawasan ini akan ditutup pada
Hari Senin pukul 5 sore hingga pukul 12 malam. Kalau di Thamrin.
Dekat Masal itu ada Bang Kubil. Jadi Bang Kubil itu seniman Betawi, Lenong, di situ ada panggung hiburan juga.
Jadi habis nikah masal dihibur juga sama Lenong Betawi. Jadi di Barat Daya juga ada Lenong juga, di sana ada Pok Tona dan Pok Mariati.
Main di Sidul anak sekolahan. Jadi seniman-seniman Betawi kita coba tampilkan. Di Jakarta Selatan itu diadakan di Setu Babakan. Kalau Jakarta Barat ada di Balai Kota, Jakarta Utara ada di seputaran Sunter, Jakarta Timur di HI dan Bandar Udara Halim.
Arus lalu lintas yang dari Hayam Wuruk yang akan mengarah ke Majapahit, kemudian Merdeka Barat.
Nanti di Harmoni kita alihkan belok kiri ke Jalan Juanda, kemudian Pasar Baru ke Gunung Sahari atau Jalan Juanda.
Pasar Baru, Lapangan Banteng, Pejambon, kemudian Merdeka Timur, Ridwan Rais sampai Tugu Tani dan seterusnya.
Kemudian arus lalu lintas yang dari Semanggi akan mengarah Bundaran HI.
Di Dukuh Atas sudah kita turunkan, kita belokkan ke kiri, itu ke arah Tanapa atau belok kanan ke Sultan Agung.
Termasuk juga arus lalu lintas yang dari Tugu Tani Merdeka Timur yang akan mengarah ke Merdeka Utara.
Itu di depan kantor Pertamina.
Kita belokkan ke kanan.
Ke Jalan Perwira, kemudian Lapangan Banteng, kemudian Pasar Baru.
Termasuk juga arus lalu lintas yang dari katedral yang melewati Jalan Veteran Raya.
Akan mengarah ke Merdeka Utara, itu DTL Binagara pun kita luruskan ke Harmoni.
Termasuk juga arus lalu lintas yang dari Tanah Abang yang akan mengarah ke Patung Kuda.
Itu kita belokkan ke kiri ke Abdul Muiz, kemudian.